Dalam unggahan terbaru di Twitter, Sri Mulyani meminta Suryo untuk menjelaskan ke publik asal-muasal kekayaannya yang terlapor dalam laporan harta kekayaan penyelenggaraan negara.
Pernyataan ini dikeluarkan Sri Mulyani lantaran publik menyoroti peningkatan kekayaan Dirjen Pajak dalam beberapa tahun terakhir.
Menurut situs LHKPN KPK, harta kekayaan Suryo pada tahun 2017 ini tercatat mencapai 6,13 miliar.
Kemudian pada tahun 2021 hartanya melonjak sebesar 8,3 miliar menjadi 14,4 miliar rupiah.
Selain itu, Sri Mulyani juga meminta klub motor besar pegawai pajak yang bernama Blasting Rider DJP dibubarkan.
Menurut Sri Mulyani, gaya hidup mewah melanggar asas kepatutan dan kepantasan publik.
Dan berikut ini adalah
Pejabat yang berharta puluhan miliar di Ditjen Pajak.